Dalam video amatir milik warga ini, terlihat para korban tergeletak di sekitar lokasi kejadian.
Korban terlihat lemas dengan beberapa bagian tubuh gosong setelah tersengat listrik kabel PLN bertegangan tinggi Kamis siang.
Insiden ini terjadi di sekitar Jalan Raya Campaka, Kecamatan Campaka, Purwakarta.
Para pekerja yang berjumlah 4 orang ini akan mengganti tiang milik salah satu provider.
Namun naas, diduga kurang hati-hati, tiang besi itu menempel kabel listrik milik PLN yang melintas di sekitarnya.
Para korban pun terpental setelah tersengat listrik bertegangan tinggi.
Pemasangan ini Pak, karena pergantian ini mau diganti, nempellah tiang ini sepanjang kurang lebih 9 meter dari 7 meter ke 9 meter.
Diangkatlah 3 orang, 4 orang, tak tahu.
Nempel, Pak, nempel ke dinding langsung terkapar.
Sekarang lagi ditanganin oleh.
Dokter menyatakan rata-rata korban mengalami luka bakar di bagian kepala, tangan, dan tubuh.
Kalau yang satu korban ini kondisinya kurang baik ya.
Sedang kita maksimalkan untuk yang tiga pasien, tiga orang.
Ini masih dalam keadaan cukup baik.
Kita tidak bisa pastikan 100% baik.
Karena dia traumanya trauma listrik.
Yang bisa kita pastikan keempatnya tanda-tanda vitalnya.
Cuman yang satu ini yang korbannya cukup berat.
Kesadarannya agak turun.
Kini lokasi kejadian dipasang garis polisi.
Insiden ini dalam penanganan Satreskrim Polres Purwakarta.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.